Supaya digerak-gerakin kakinya.
Bisa ya, No? Ayo, Sa, kamu bisa, Sa. Ya. Ayo biasa gerakin kakinya. Mama kenapa kok?
aku bisa memutar waktu
Nggak perlu nulis di wishlist itu.
Kalau aku mau makan malam ya, Pak.
Keadaannya nggak akan jadi seperti ini sekarang.
Karena aku udah minta sama kamu.
Gak usah mikir gitu.
Ini semua sudah takdirnya.
Kita sebagai manusia bisa berencana apa pun.
Tapi yang menentukan Allah.
Ya.
Stop nyalahin diri kamu.
Anda mau ngapain di sini?
Kenapa Anda mau menjenguk Andin?
Kalau mau menjenguk Andin sih.
Jam besuknya udah habis.
Saya ke sini juga.
Sebenarnya ingin mengucapkan banyak terima kasih.
Anda udah baca emailnya?
Saya nggak tahu lagi harus.
mengucapkan apa tapi
Ngucapin apa, tapi.
Hanya bisa mengungkapkan banyak terima kasih.
Sebenarnya juga mau terima kasih sama Andin.

Kondisinya lagi tidak memungkinkan.
sebenarnya saya sudah bicarakan masalah ini
sudah cukup lama sebelum terjadi kecelakaan

Sebenarnya saya udah bicarakan masalah ini udah cukup lama sebelum kejadian kecelakaan.
Ya cuman sekarang saya tinggal menagih janji Anda aja.
Semoga Anda tepati janji Anda.
Kalau itu nggak usah khawatir.
Memang harusnya seperti itu kan.
Laki-laki janji yang dipegang.
Oh, lagi di kamar, Bu.
dibanggil sama mbak bena
Udah makan belum ya, Rena?
Makan apa tuh anak ya?
Ya tadi sih Kiki.
Rena badannya anget, Bu.
tunggu tunggu sini ya ki
Kenapa lagi kakak itu?
Kok bisa demam sih, Kakak?
Udah kamu di sini dulu sama Miss Kiki ya.
Gak boleh gangguin kakak Rena dulu ya.
Ibu coba cek badannya deh, Bu.
Kenapa panas sekali?
soalnya kemarin kan gak kenapa napa renanya
Ya Allah, sayang.
Aduh.
Mamanya lagi.
Kamu telepon dokter.
Minta untuk sini sekarang ya.
Ya, tapi kalau misalkan Anda tiba-tiba tidak menepati janji Anda.
Ya saya bisa seenaknya aja.
Untuk menarik investasi.
Dari perusahaan Anda.
I'm sorry to disturb.
saya berusaha lebih sedikit
Ini demam. Panas.
Tinggi sekali dan dia.
Mamanya. Ya Allah.
Yaudah, yaudah, aku pulang sekarang.
pada saat ini
Ya udah, maaf ya, Mama ganggu kesibukan kamu.
Cepet pulang ya.
Kalau ada apa-apa kabarin.
Ada apa ya?
Kenapa Al jadi kesannya tergesa-gesa ya?
Apa ada yang terjadi di rumah?
Ah, mending aku kembali ke tempatnya Elsa.
Kondisi Ibu Elsa sudah mulai membaik.
Sekarang kita gerakin kakinya ya.
Periksa dulu ya.
Ah, ini dokter lagi minta supaya digerak-gerakin kakinya.
Mudah-mudahan bisa ya, Noh.
Digerakin dikit aja.
Alhamdulillah tuh kan.
Tuh kan bisa digerakin kakinya.
Jika terus dilatih secara perlahan, kaki Ibu Elsa bisa kembali seperti semula.
Saya kan udah ikut terapi, apa ini karena terapi ya dokter?
Iya tentu, Bu.
Semakin ibu terus-menerus melakukan terapi, insya Allah ibu akan cepat sembuhnya.
Itu artinya kamu ada kesempatan kan buat sembuh, jalan lagi.
Untung polisi memberikan beberapa keterangan tentang Lucky ini.
Oh, ternyata Lucky ini sudah berkeluarga ya.
ada isi anak anaknya

saya juga telepon ya
saya harus lanjut
saya tahu tuhan

The subscriber cannot take your call right now.

jadi apa yang saya inginkan
Ya.
Jadi sebenarnya cucu saya kenapa, Dok?
Saya tidak menemukan sesuatu yang menyebabkan demamnya, Bu.
Biasanya kan ada radang di tenggorokan.
Tapi ini terlihat baik-baik saja dan telinga juga bersih, perutnya juga normal, persendian juga bagus.
Bagus, sepertinya tidak ada infeksi bakteri ataupun virus.
Gak ada infeksi ya. Terus jadi kenapa ya, Dok, ya?
Saya menduga penyebabnya lebih ke psikis, Bu.
Betul, Bu. Biasanya anak kecil itu kan memendam sesuatu.
Jadi dia belum bisa atau tidak berani untuk mengungkapkan pada orang tua.
Dia pendam masalahnya sendiri, jadi imbasnya mungkin seperti itu, Bu.
Ya, masuk akal sih karena memang sekarang ibunya kan lagi koma di rumah sakit.
Mungkin tadi dokter bilang karena tidak ada masalah dengan badannya.
Tidak ada infeksi bakteri maupun virus.
Ya, maybe mungkin memang ada hubungannya dengan psikis tadi itu karena ibunya yang sedang sakit dirawat.
Ini pasti ada hubungannya nih sama yang tadi di sekolah.
Tapi tadi gemoy udah mesen jangan bilang-bilang karena takut papanya sedih.
Iya, bisa jadi, Bu Bos. Soalnya kan Rena kan sekhawatir itu dan kangen juga sama mamanya.
Ya, mungkin ya.
Jadi sementara mamanya masih sakit, sebaiknya ada anggota keluarga lain yang bisa mengajaknya berbicara dekat dari hati ke hati.
Semacam mengajaknya quality time begitu, Bu.
Ya, oke, I understand. Oke, thank you, dokter.
Jadi untuk peredam panasnya saya sudah kasih resep obat.
Sampai jumpa.